Kalau hubungan Bapak dengan Ibu Mega dan juga PDI Perjuangan ini seperti apa sih, Pak?
Ya kalau selama nggak ketemu ya. Tapi dulu kan saya, Bu Mega, Gus Dur, Sultan itu kan dianggap empat pilar reformasi ya.
Dan over time juga masih sering ketemu ketika Bu Mega jadi presiden, saya ketua MPR, masih beberapa kali ketemu di istana dan lain-lain. Ya.
Setelah itu kan saya langsung ke Jogja ya. Jogja kemudian ya saya mengamati terus gitu.
Begitu saya perlu turun gunung ya saya turun.
Ada komunikasi mungkin dengan beliau? Beliau belum pernah ada ya?
Semenjak tahun 2000 berapa? Sudah lama, sudah lama.
Sudah tidak mencoba untuk menjalin komunikasi lagi dengan Ibu Mega?
Belum ada yang menganjurkan juga itu.
Belum ada juga utusan.
Kalau saya mencari-cari, tolong, tolong ya itu ya saya enggak.
Udahlah, saya ini kan sudah 74 tahun, Mbak, ya, sudah hampir sunset ya toh.
Jadi saya kalau ada ide yang bagus.
Ada kesan bahwa Bapak sebagai Ketua Majelis Kehormatan PAN tidak mau mengarahkan PAN ini berkoalisi dengan Pak Jokowi.
Mendukung Pak Jokowi pada Pilpres 2019 lebih condong ke Pak Prabowo. Itu memang seperti itu, Pak?
Yang saya omongkan ini ya, PAN tidak mungkin mendukung.

Pak Jokowi. Jadi Pak Zulhasan ini memang ada manuvernya ya.
Tapi dia tahu persis kalau Pak Zulhasan lantas membuat statement mendukung Pak Jokowi sebagai capres.
Maka PAN insya Allah bunuh diri.
Karena saya tahu di bawah sudah emoh gitu loh.
Nah, jadi tolong dimengerti ya.
Bahwa PAN itu partai yang punya prinsip.
Meskipun Pak Jokowi nanti misalnya mengambil Pak Zulkifli Hasan sebagai cawapres juga tidak mau?
Bunuh diri juga.
Akan marah dong ya.
PDIP yang lebih gede masih ditinggalkan ya.
Pak Jokowi dan PDIP.
Iya, tapi kan juga ada Golkar yang gede juga, ngapain PAN?
Jadi sudah tertutup pintu Pak Jokowi untuk bisa mengambil PAN sebagai rekan.
Kecuali ada keajaiban, gempa politik ya.
Yang nggak masuk akal mungkin saja.

Tapi elektabilitas PAN makin turun, Pak.
Dengan adanya kotel efek ini kalau nanti di Pilpres 2019 tidak mengajukan calon presiden ataupun calon wakil presiden?
Enggak, enggak.
Jadi kalau PAN mendukung yang bukan Pak Jokowi itu memang siapa masih misteri. Ya.
Tapi kalau kemudian ikut rombongan ini ya, sementara hashtag itu sudah meruyak ke mana-mana ya.
Maaf ya Mbak, saya pakai intuisi ya.
Nah, kemudian kalau tidak ke koalisinya Pak Jokowi, berarti pilihannya cuma tinggal ke koalisinya Pak Prabowo atau tokoh lain yang jadi kuda hitam.
Nah, Anda sedang menyiapkan juga bersama dengan yang lain untuk menyiapkan kuda hitam, tapi kan kursinya nggak cukup, Pak.
Artinya pilihannya tinggal ke Pak Prabowo.
Apa ada yang cukup?
Ya nggak ada sih.
Nggak cukup, Demokrat nggak cukup.
Semua nggak cukup.
Yang mau diajak untuk beresiko politik.
Ya, to be very honest, saya sering ke Jakarta itu melihat petanya.
Siapa tahu nanti chemistry capres-capresnya itu bisa merebut hati rakyat lah.
Kalau nama Pak Gatot, Pak Gatot Nurmantyo.
Itu juga good.
Itu sering kita bicarakan juga ya.
Jadi ini bisa panjang sekali ceritanya ya.
Artinya kita juga exploring ya di political map sekarang ini, political geografinya itu bagaimana ya.
Jadi nanti kata putus itu mungkin pertengahan Mei ya akan ada Rakernas.
Jadi di situ.
Mudah-mudahan sudah ada capres-cawapres yang akan kita dukung.
Andai kata misalnya Pak Zul jadi cawapres, tentu PAN juga amat sangat berbahagia.
Cuma bagaimana surveinya nanti kita lihat.
Tapi ini kemarin Pak Sandiaga Uno, ketua.
Ya, saya kira betul.
Karena saya pernah ngobrol juga itu.
Jadi kan either ini or itu.
PAN kursinya 8 lebih tinggi.
Saya Mas Prabowo, kalau sama-sama ingin ini, itu harus ada jalan tengah.
Artinya tidak dari dua partai ini.
Ya, jalan tengah yang bisa diterima oleh dua partai ini.
Terutama juga mayoritas pemilih yang penting.
Ya, akan menentukan itu.
Merasa nyaman dengan duet yang baru ini.
Tapi ini masih rahasia Allah.
karena belum menjadi kenyataan
Belum menjadi kenyataan. Ya.
Betul bahwa Pak Amin sempat membawa Pak Gatot untuk ke Pak Prabowo?
Ada isu yang berkembang seperti itu.
Sudah punya sendiri ngapain?
Sama-sama jenderal ya toh.
Sempat menyodorkan nama Pak Gatot ke Pak Prabowo?
Saya.

Ekspor itu ya.
Kalau dengan Pak Zul bagaimana?
Kalau dengan Pak Gatot bagaimana?
Kalau dengan Anies Baswedan bagaimana?
Kalau dengan Tuan Guru Bajang bagaimana?
Semua sudah kita.
Jadi ini masih dimasak terus gitu.
Mudah-mudahan dalam 2-3 minggu ini sudah fix gitu.
Artinya kalau Pak Gatot sekarang menjadi perbincangan.
Masih diperbincangkan, tapi opsi yang utama adalah menyorongkan Pak Zul sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Kalau nama Mas Anies?
Ini menarik juga nih bahwa nama Pak Gatot dan Mas Anies ini kan bersaing ketat di survei.
Nggak bisa ya.
Saya nggak bisa mengambil keputusan juga bagaimana persisnya gitu ya.
Kalau menurut Anda intuisi.
Cuma begini ya.
Anak saya ini kan intelektual semuanya.
Juga para mantu saya ini.
Ini semua lulusan.
Udahlah ya.
Pokoknya insya Allah educated.
Please ya, pertimbangkan segala macam faktor itu ya.
Ini saya buka rahasianya, Pak.
Terutama generasi milenial loh, Pak.
Loh. Krisis zaman ini itu 35 juta loh, Pak.
dua puluh juta pemilih pak pada pilpres dua ribu sembilan belas
Jadi yang diusung itu yang bisa menyentuh dan menendang ya.
Artinya Mas Anies memenuhi kriteria itu?
Saya belum tahu.
Tapi Pak Prabowo kemarin sudah diberikan mandat oleh Gerindra untuk maju sebagai.
Kalau begini ya.
Mengharapkan Pak Prabowo memberikan tiket itu ke orang lain, rasanya mustahil.
Karena beliau sudah berpikir lama ya bagaimana memperbaiki negeri ini ya.
Dan sekarang sudah 20 sekian persen.
Ya, dengan memang dengan incumbent masih kalah ya.
Kan ini juga belum declare juga itu.
Tapi Mbak, secara logika ada dua hal ya.
Jadi mengangkat nama baru itu tidak mudah.
Padahal cuma tinggal setahun toh.
Mr. X siapa pun itu jadi capres, itu masih bisa nggak nyalip Pak Prabowo itu ya.
Dulu Prabowo kan kalahnya cuma 6%.
Ya, kan sudah tipis ya.
Dia tinggal captive market dipegang lagi, ditambah yang kecewa-kecewa ini ya.
Mungkin bisa 50 sekian persen.
Sudah cukup, Mbak, ya.
Jadi sekarang ini semua mengatakan ini tinggal siapa cawapresnya.
Bisa nendang atau malah kempes.
Memang tidak mudah ini. Ya.
Artinya menurut Bapak kecil kemungkinan Pak Prabowo menjadi kingmaker?
Yang kedua kecil. Yang kedua.
Kemarin apa?
Ketika di Hambalang itu.
Bapak hadir di sana waktu Rakornas.
Luar biasa, Mbak.
Artinya Gerindra ini seperti ada gegar gitu.
Electrifying gitu ya.
Dan ini kan karena tokoh Prabowo ya.
Prabowo sudah habis berapa X rupiah ya.
Kemudian sepertinya loh, sunatullah, Allah akan memberikan orang yang sudah berpayah-payah.
Tidak mungkin tiba nyelonong lantas.
Ini udah sunatullah ya.
Jadi saya dulu pernah ditanya.
Pak Amin, nanti kalau Pak Harto turun, kira-kira siapa yang paling pantas?
Saya nggak mengatakan paling pantas.
Tapi siapa yang lebih kerja keras.
Saya kira Habibie banyak kerja keras.
Artinya sudah bisa dipastikan bahwa.
PAN tidak masalah kalau misalnya nanti cawapresnya bukan dari PAN.
Asalkan bersama dengan Pak Prabowo.
Asalkan didudukan bersama dengan PKS dan juga Gerindra.
siapa yang akan menjadi cawapresnya gitu ya pak
Bisa dibilang arah koalisi PAN seperti itu. Ya.
Jadi lihat Muhammadiyah yang pernah saya pimpin.
Itu sesungguhnya kalau untuk urusan lebih gede.
Itu dengan enteng mengorbankan kepentingan kelompoknya itu ya.
Saya ketua Muhammadiyah.
Ketuk palu Presiden Gus Dur.
Orang Muhammadiyah Sabang Merauke itu sujud syukur, alhamdulillah Gus jadi presiden.
Lihat sekarang Jawa Tengah.
Jawa Tengah itu Sudirman dan Ibu Ida Fauziah itu ya.
Ya, Muhammadiyah oke, bismillah akan kita dukung. Ya.
Kita tunggu saja kira-kira nanti bulan Mei.
Partai Amanat Nasional akan memberikan sikap resmi arah koalisinya di Pilpres 2019.
Pak Amin juga terima kasih.
Semoga nanti ke depannya pertarungan ataupun kontestasi pilpres kita akan menjadi lebih dingin dibandingkan pada tahun 2014 silam ya Pak ya. Amin ya rabbal alamin.
Terima kasih Pak Amin atas waktunya.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais, Rifana Pratiwi.